Bibae, segera di RCTI. Haris, kita udah nikah dan aku jadi
Istri kamu. Tapi kenapa kamu sia-siain aku terus? Bilang sama aku, apa yang harus aku lakuin supaya kamu
Aku butuh waktu.
Waktu buat apa? Kamu tahu?
Kamu tenang aja.
Kamu jangan nolak permintaan Papa.
Kamu terima pekerjaan itu.
Kamu akan hidup bahagia bersama keluarga kamu.
Apa karena aku sekarat dan pengangguran?
Jadi aku harus menelan penghinaan dari mertuaku terus-menerus.
Andi di mana, Mama?
Keadaannya?
Mama antar ke sana yuk.
Perintah dokter kalau Andi udah siuman boleh dilepas infusnya.
Ya, terima kasih.
Aku khawatir banget tau.
Kamu tahu dari mana aku di sini?
Mama khawatir banget nih.
Pak, makasih ya udah nolongin Andi.
Kata dokter juga kalau dia sadar dia udah boleh pulang.
Syukurlah kalau gitu.
Kan udah sadar. Pelan, pelan, pelan, pelan. Di, hati-hati. Iya, dia boleh pulang. Dan masalah bondnya Papa udah.
Bayar semua. Nanti, Dri, kamu tinggal.
Obat apa udah.
Bayar semua. Ya. And Papa tunggu janji kamu.
Siapa yang nelfon ya?
Atau jangan-jangan Riri lagi.
Aku tadi mau angkat telepon kamu.
Siapa tahu penting.
Terus aku pikir kamu juga lagi di.
Kamu gak ada hak untuk ngangkat telepon aku.
Eh, walaupun kita udah menikah, tapi aku punya privasi sendiri.
Pasti ada yang ditutup-tutupin.
Kalau enggak, kenapa dia takut?
Kamu dari mana aja sih?
Dari siang pergi jam segini baru pulang.
Aku istirahat dulu ya.
Kamu nemuin Andi di mana?
Aku gak mungkin bilang kalau tadi Andi pingsan dan dari rumah sakit.
Nanti mama cemas dan nyalahin aku lagi.
Iya, makasih sama-sama.
Kalau mama nanya sesuatu dijawab dong.

Iya, tadi ternyata Andi ke taman deket rumah.
Ya udah aku urus Andi dulu ya, Mam.
Jadi kenapa lagi, Pak?
Kamu gak usah mikirin Rio.
Riri itu istrinya adik kamu.

Daripada ngurusin Riri.
Lebih baik kamu ngurusin Tanti.
Dia itu istri kamu.
Harusnya kamu kasih perhatian ke dia.
harus kamu tinggikan kedudukannya
Harus kamu tinggikan kedudukannya.
Sama seperti ibu yang melahirkan kamu.
Karena istri kamu itu adalah wanita yang satu saat nanti akan menjadi ibu bagi
Anak-anak kamu. Ya udah, kamu ke kamar sana. Semoga Tanti bisa menaklukkan hatinya Haris. Kamu kenapa?
Sih? Jadi murung terus sekarang. Sejak nikah kamu berubah tahu. Dulu tuh kamu ceria, lucu, seru. Sekarang
Mukanya ditekuk terus. Gue jadi.
aku jadi nyesel
Nyesel.
Kamu
Ri. Apakah
aku nyesel bukan karena apa apa
aku.
Nyesel nikah sama aku?
Aku nyesel bukan karena apa-apa.
Aku gak berharap kamu punya segalanya kok.
Aku nyesel gara-gara kamu gak sebahagia dulu.
Padahal kamu bilang.
Hal yang paling kamu inginkan itu nikah sama aku.
Tapi sekarang kamu udah nikah sama aku.
Kamu sedih terus.
Apa jangan-jangan kamu yang nyesel nikah sama aku?
Kamu nyesel karena aku nggak seperti yang kamu mau kan?
Aku gak nyesel nikah sama kamu.
Justru aku khawatir kamu yang nyesel nikah sama aku.
Gak usah minta maaf.
Tapi boleh nggak?
Sekarang kamu senyum.
Senyum itu nular loh.
Aku tuh pengen bahagia sama kamu.
Capek tau nangis terus.
Nah gitu dong, baru ganteng kayak gini.
Kamu baru sadar kalau aku ganteng.
Kayaknya kamu sudah mulai bisa bahagia bersama Andi.
Aku belum bisa move on dari kamu.
Haris pasti cemburu dengan Riri bahagia sama Andi.